Sekarang gue mau lo jujur sama gue.
Lo suka kan sama si cewek asongan?
Jadi lo ngambil waktu gue.
Kok
tidak ada yang bisa dikira
Lo gak usah manja deh.
Oke. Abis gue call my daddy, siap-siap aja. Bokap lo bakal telepon lo dan bilang perusahaannya bangkrut.
gak sabar dong
Asisten gak becus.
Gimana bisa kirimin Bu Nawang bunga seperti ini?
Seperti itu. Saya nggak ada maksud apa-apa. Beneran, beneran demi Tuhan.
Ya, Bu Nawang, Bu Nawang jangan tersinggung kan? Iya. Enggak, saya Enggak apa-apa Pak Raymond, enggak. Bu Nawang nggak marah kan? Bener nggak marah? Iya, Pak. Ya, saya janji nanti next saya akan kirimin bunga yang lebih cantik.
Itu kenapa masih di situ? Biar saya buang.
Jangan, jangan Pak Remon. Itu kan bunganya masih cantik.
Biarin aja, Pak.
Tapi Bu Nawang janji gak marah kan?
Ya sudah, sebagai permintaan maaf saya.
Saya ingin mengajak Bu Nawang makan siang, boleh?
Maaf ya Pak ya, ini kan jam kantor.
Pak, Pak.
Biar saya yang izin sendiri ya, Pak ya.
Iya, permisi, Bu.
Permisi, Pak Alex.
Bu Nawang bisa langsung pergi kalau diajak Pak Remon.
Ya, Bu Nawang nggak perlu izin lagi sama saya.
Saya menghargai Pak Alex sebagai atasan saya, Pak.
Iya, saya tahu itu.
Tapi daripada saya kena masalah.
Iya, Bu Nawang. Kalau Bu Nawang sudah siap,
Supaya Pak Raymond nggak nunggu terlalu lama.
Masih ada kerjaan yang harus saya selesaikan, Pak.
Untuk itu Linda bisa take over pekerjaan Bu Nawang sementara.
Kenapa Pak Alex kelihatan dukung banget kalau aku pergi sama Pak Remon?
Padahal aku tuh berharap Pak Alex gak ngizinin aku.
Bu Nawang boleh pergi sekarang.
Permisi, Pak Alex.
Saya yang nggak sengaja.
Saya juga nggak tahu Pak Remon ada di situ.
Sudah diizinin sama Pak Alex.
Iya, udah diizinin.
Saya juga ada hal penting yang saya mau bicarakan sama Pak Remon.
Dengan senang hati saya akan mendengarkannya.
Selama apa pun gak apa-apa.
2 hari juga gak apa-apa.
Saya permisi ambil tasnya, Pak.
Buru-buru mau ke mana sih?
Waktu gue gak banyak.
Gue harus ngurusin pesta seni.
Sekarang gue mau lo jujur sama gue.
Lo suka kan sama si cewek asongan?
Jadi lo ngambil waktu gue.
Gak penting tau gak?
Kok diam aja sih?
Bukan urusan lo.
Ya urusan gue lah.
Lo kan pacar gue.
Gue gak mau ada orang ketiga di hubungan kita.
Bukannya gue ini cuma alat pelengkap supaya naikin followers lo doang.
Buat ngisi konten-konten lo yang gak jelas itu isinya apa.
Kok lo jahat banget sih?
Lo yang jahat.
Sadar gak sih lo?
Lo selalu gunain power bokap lo.
Untuk neken semua orang.
Untuk dapetin apa yang lo mau.
Karena bokap lo berkuasa.
Udahlah, gak usah sok nangis.
Lo tau berapa lama gue nungguin lo?
Tahun gue nungguin lo.
Dan sekarang gue harus tahu kalau lo tuh bukan buat gue.
Gue gak pernah minta lo buat suka sama gue.
Lo gak usah sok ambil kata-kata usus goreng deh.
Gue lagi ngomong serius kok lo masih aja sih bawa-bawa usus goreng.
Jahat banget sih lo.
Yang namanya cinta itu gak bisa dipaksain.
Mau lo call your daddy beribu-ribu kali.
Gunain power bokap lo untuk neken semua orang.
Lo gak bisa maksa gue untuk suka sama lo.
Karena yang namanya perasaan.
Itu timbul dari sini.
Jadi lo gak akan pernah bisa maksa itu.
Kalau lo gak berhenti.
Gue bakal singkirin si cewek asongan dari kampus ini.
Lo berani nyakitin usus goreng.
Lo berurusan sama gue.
Gue gak peduli.
Mel.
Tolong berhenti gangguin Mel.
Gue emang selalu ribut sama usus goreng.
Tapi itu bukan berarti.
Sabar ya, Mel.
Karakter pangeran emang kayak gitu.
Gue gak kuat, Dio.
Kalau aja lu sadar, Mel, betapa besar rasa cinta gue.
Dan lu mau buka hati buat gue.
Pasti gua gak akan biarin lu nangis kayak gini, Mel.